Istana Pajajaran ini.
Ternyata ilmumu lumayan juga, Nyai.
Ada apa, prajurit? Balapati sedang mengamuk di luar istana.
Banyak prajurit yang mati. Astagfirullahaladzim. Balapati masuk ke istana. Prajurit, di mana putra?
Walangsungsang dan juga Syekh Nurjati? Raden Walasungsang dan Syekh Nurjati sedang pergi.
Keluar dari istana.
Ya Allah, ini tidak bisa dibiarkan. Pasti akan banyak prajurit yang tewas. Prajurit, cepat keluar sana dan
Bantu prajurit yang lain, aku akan segera menyusul. Sandika Gusti Ratu.
Hamba mohon, lindungilah istana Pajajaran dan juga rakyat Pajajaran dari orang-orang yang ingin.
Berbuat jahat ya Allah. Aku harus berbuat sesuatu.
Kenapa kau menolongku?
Padahal aku ini adalah orang yang paling diburu oleh ayahmu.
Sudahlah, jangan banyak bicara. Aku bukan orang yang tidak tahu berterima kasih. Kau
Pernah menolongku waktu itu. Jadi apa salahnya kalau aku menolongmu saat ini?
Mau apa kau ke sini? Kedatanganku ke sini ingin membunuh Prabu Siliwangi.
Dan seluruh keturunannya, termasuk kau. Hentikan, Balapati! Astagfirullahaladzim. Mau apa kau ke sini? Kedatanganku.
Ke sini ingin membunuh Prabu Siliwangi dan seluruh keturunannya, termasuk kau.
Waktu itu, kau sangat beruntung masih bisa kabur dariku. Tapi kali ini, aku akan membunuh.
Kau pikir aku akan tinggal diam saja? Hidup dan matiku tidak ada di tanganmu. Hidup dan matiku ada.
Tangan Allah Subhanahu wa taala. Dan aku tidak akan membiarkan.
Kau menghancurkan istana Pajajaran ini.
Ternyata ilmumu lumayan juga.
Gusti Ratu, ayo kita pergi dari sini.
Tidak, aku tidak akan pergi dari sini.
Ayolah, aku mohon.
Keadaannya sudah semakin genting.
Aku harus menghadapinya untuk melindungi Pajajaran.
Sekalipun aku harus mati.
Tapi bagiku, keselamatan Gusti Ratu lebih penting.
Dalam bertarung, kita harus berhitung juga.
Kalau Gusti Ratu sampai tewas.
Pajajaran tetap akan hancur juga.
Lebih baik kita pergi dan mencari bantuan.
Kalian berdua tidak bisa kabur dariku.
Istana ini akan kuhancurkan.
Agar kalian tidak bisa sembunyi.
Kalian tidak bisa kabur dariku.
Keluar kau Subang!
Ke mana orang itu?
Cepat sekali dia menghilang.
Dia pasti belum jauh dari sini.
Sisir tempat ini.
Cari dia sampai dapat.
Aku
Oh.
Gawat, aku harus bersembunyi.
Kian Santang, kau telah menyerangku.
Sudah kubilang, kau jangan diam saja.